Petai dikenal karena aromanya yang menyengat.
Nah, di Bandung, petai tidak hanya jadi bahan pelengkap menu tradisional Sunda,
Tapi juga dapat dipadukan dengan kepiting bakar.
Seperti apa rasanya? Berikut reportasenya untuk Anda.
Anda penikmat pete tapi juga suka dengan makanan laut?
Ikuti saya, karena saya akan mencoba menu yang dijamin pas buat Anda.
Ada aneka ikan, kerang, lobster.
Tapi pilihan saya jatuh pada hewan bercapit ini.
Kepiting yang ada di sini ukurannya bervariasi.
Mulai dari yang beratnya 400 gram, bahkan ada yang beratnya mencapai 2 kg lebih.
Yuk kita masak terlebih dahulu kepitingnya.
Bumbunya sederhana, ada serai, daun salam, daun jeruk,
Dan jangan lupa pete yang memiliki antioksidan yang tinggi.
Serta racikan bumbu khas Kampung Miun.
Kemudian tumis bawang putih, serai, daun salam, daun jeruk, dan pete.
Lalu masukkan racikan bumbu rahasia ala Kampung Miun.
Lalu masukkan kepiting.
Setelah matang, simpan kepiting di atas daun pisang.
Bungkus dan bakar menggunakan arang.
Agar bumbunya lebih.

Dan kini
Saatnya untuk menikmatinya.
Kepiting bakar pete siap disantap.
Nah,
Ini saking besarnya tangan kepiting dengan tangan saya ini hampir sama.
Karena ukurannya yang jumbo, daging di dalamnya pun melimpah.
Hmm.
Ini rasa dagingnya manis banget.
Dan antara aroma dari asapnya serta dari petainya ini benar-benar ngeblend.
Meningkatkan selera makan saya.
Nah, asam lemak omega 3 yang terkandung dalam kepiting ini berfungsi meningkatkan kekebalan tubuh dan mencerdaskan otak kita.
Karena ukuran kepitingnya yang super besar, menu ini pun membuat pengunjung penasaran ingin mencobanya.
Penasaran sama jumbonya, penasaran sama rasanya.
Karena kan di sini jarang yang jumbo-jumbo, soalnya kan bukan daerah pantai gitu.
Tak hanya digemari wisatawan lokal, turis mancanegara pun tak mau kalah ingin mencobanya.
So we had crab and prawn and squid and vegetables. I've had
Chili crab, it's kind of similar, kind of different. But
Menu kepiting bakar pete ini memang sengaja dikreasikan untuk menghadirkan makanan laut dengan cita rasa khas Sunda.
Berhubung saya sendiri.
Yang punya resep itu orang Sunda ya.
Karena pasti seneng makan pete.
Jadi saya kreasikan dengan bumbu-bumbu tradisional dari Sunda.
Jadi bumbu bakar pete.
Bagaimana? Anda penasaran ingin mencobanya?
Dian Permatasari, Bandung.